Kasus wali murid yang menganiaya seorang guru di SMA N7 Rejang Lebong, Bengkulu terus berlanjut.
Kini terduga pelaku melaporkan balik sang guru yang diduga terlebih dulu menganiaya muridnya.
Yang tak lain adalah anak terduga pelaku.
Kita berbincang malam ini bersama narasumber Kepala SMAN 7 Rejang Lebong Bengkulu, Bapak Riswanto.
Selamat malam Pak Riswanto.
Pak Riswanto, terima kasih malam hari ini sudah bersedia berbincang dengan kami.
Pak Riswanto, banyak sekali kronologi peristiwa yang beredar.
Tapi kami ingin mendengar langsung dari Anda sebagai Kepala SMA N7 Rejang Lebong.
Bagaimana sebenarnya awal mula peristiwa ini, Pak Riswanto?
Asal mulanya itu sebenarnya ini dari keterangan juga karena kami tidak melihat langsung.
Jadi keterangannya yang dari korban.
Jadi kami biasa itu kalau pagi-pagi pukul 7.30 mengadakan keliling di lingkungan sekolah.
Untuk menertibkan siswa harus masuk ke dalam kelas masing-masing.
Tapi ketika itu ada siswa yang merokok.
Lalu ditegur oleh guru Pak Jaharman, guru olahraga, sebelum dia masuk ke lapangan untuk menertibkan siswa.
Ternyata siswa tersebut merokok.
Lalu dinasehati, lalu ditegur.
Ternyata dia tersinggung dan lari lewat pintu belakang.
Dan Pak Jarman tidak tahu karena di saat itu Pak Jarman langsung.
Menuju lapangan untuk menyiapkan siswa untuk berolahraga pada mata pelajaran olahraga itu.
Dan di depan ada di gerbang itu ada orang tua.
Pak Arpan Jaya bersama putranya masuk ke gerbang dan kami sambut karena wali murid ya.
Oleh Satpam dan kami.
Dan beliau memang emosi membawa senjata tajam.
Dan kami amankan supaya jangan ada.
sesuatu, lalu kami ajak untuk komunikasi.
Ternyata beliau menerobos ke belakang dan dari jauh.
Kami tidak menyangka bahwa si orang tua wali murid ini dia membawa ketapel.
Lalu diarahkan ke Pak Arman Jaya.
Ke Pak Zaharman. Ya.
Diarahkan lalu kena matanya.
Dan kami tidak menyangka, tidak tahu apa yang akan terjadi.
Ternyata seperti itu dan dia lari.
Arpan Jaya tadi, kami segera menyelamatkan Pak Jaharman yang kesakitan karena matanya berdarah.
Pak Riswanto, pada saat yang sekarang muncul adalah ada pengaduan balik dari keluarga siswa tersebut.
Ada dugaan penganiayaan.
Dari hasil investigasi Anda menanyakan kepada para saksi dan siswa yang kemungkinan ada di lokasi.
Guru ini menegur siswa, Pak Zarman menegur siswa.
Apakah betul ada penganiayaan itu berupa tendangan di bagian wajah?
Sebaiknya memang ditanyakan kepada yang bersangkutan ya.
Karena kami ketika itu mengamankan tidak saling melihat.
Jadi kami ke posisi depan, ada Pak Jaharman ini di posisi siswa di belakang.
Jadi kalau cerita dari beliau yang
Korban ya seperti itu.
Dari korban atau dari Pak Guru Zaharman ini adalah siswa ditegur gitu ya.
Ditegur lalu dinasihati begitu, lalu dia tersinggung.
Ditegur, dinasehati lalu tersinggung.
Pak Riswanto, bagaimana kondisi Pak Zaharman saat ini?
Ya, Pak Jarman kemarin sudah.
Kami bawa ke rumah sakit, lalu dirawat, dioperasi, Bu.
Kami tanya bagaimana penglihatan, ternyata gelap.
Sepertinya bola matanya itu pecah ya.
Dan kami memang sangat prihatin, sangat sedih sekarang ini, Bu.
Tapi ini dan trauma ya.
Dengan kenyataan seperti ini.
Pak Riswanto, apa yang terjadi saat ini dengan anak tersebut, Pak Riswanto?
Tidak bersekolah atau bagaimana?
Dan kami baru sedang rapat-rapat dengan guru, dengan rapat dengan komite.
Harus sikapnya seperti apa.
Kami baru sedang konsolidasi dulu.
Bagaimana dengan kondisi para guru di sekolah setelah peristiwa ini?
Karena kami mendapat informasi guru-guru ketakutan, kemudian sempat menutup sekolah.
Apakah betul itu Pak Riswanto?
Sementara kami belajar di rumah dulu siswa dan secara Zoom belajarnya.
Dan kami sambil diskusi diskusi dengan guru harus bagaimana untuk menyikapi ini dan rencana-rencana ke depan begitu.
Apa yang ditakutkan, Pak Riswanto?
Apa yang ditakutkan oleh para guru saat ini?
Yang jelas kami takut menasihati, Bu.
Jadi takut menegur ya.
Takut menegur, takut menasihati gitu.
Dan memang harus waspada.
Siapa tahu nanti perkataan kami, ucapan kami bisa melukai hati siswa.
Lalu nanti dia akan mengadu pada orang tuanya dan bisa terjadi seperti itu.
Apakah pernah terjadi hal seperti ini sebelumnya di sekolah Bapak?
Pernah terjadi tapi tidak sampai melukai guru ya.
Jadi kalau memang kami jika sudah ada masalah, kami panggil dan kami bertemu dengan orang tuanya.
Ya, panggil orang tuanya, lalu kami nasihati.
Memang orang tua itu kadang.
Kadang ada lah yang membela siswanya begitu.
Tapi ada juga yang tidak.
Tidak membela ya.
Jadi inilah yang paling parah ya.
Pak Riswanto, sudahkah berdiskusi dengan Dinas Pendidikan?
Sudah Bu, sudah dikunjungi, sudah.
Sudah dikunjungi, sudah berdiskusi ke depan.
Untuk kami rapat dengan wali murid.
Nanti didampingi oleh.
Pemangku kepentingan tuh.
Artinya sekarang begini.
Selain dengan kasus ini kan bagaimanapun ada hak sang anak yang tetap harus diakomodir.
Agar ia tetap bisa mendapatkan pendidikan begitu ya.
Nah, apakah ini juga sudah dibahas, Pak Riswanto?
Dengan dinas, kemudian komite.
Sedang kami bahas ini.
Potensinya seperti apa?
Potensinya apakah sang anak tetap berada di sekolah itu atau bagaimana?
Kalau tetap berada.
Kami sebagai guru punya naluri untuk tetap mendidik ya.
Tapi kalau misalnya tetap berada di sekolah, kayaknya dia sendiri malu.
Tapi kalau misalnya mau pindah dan sebagainya, kami fasilitasi.
Kami tetap juga memberikan hak, memberikan kasih sayang pada siswa.
Tetap menghargai keluarganya ya.
Tetapi juga harus mendidik.
Dan psikologi bagi siswa yang sudah melanggar kalau di situ, apalagi ini sampai mencuat viral seperti ini.
Ya pasti secara psikologis dia tidak mau lagi di sana ya.
Tapi kalau misalnya pindah di sekolah lain juga kami tetap menghargai, memfasilitasi.
Mau pindah di mana kami berikan fasilitas itu.
Ya, baik. Pak Riswanto, sebenarnya sejauh ini bagaimana pengawasan sekolah terhadap para guru ketika menghadapi siswa-siswa yang dinilai bermasalah itu?
Memang di sana, Bu, temperamen itu temperamen siswa.
Ini ya keras ya, memang di sana kan daerah yang rawan.
Jadi memang sering terjadi perkelahian.
Daerah itu memang terkenal daerah rawan.
Dan kami memang sering terjadi pembegalan.
Itu yang kasus ambulan di begal, lalu motor di begal.
Memang seperti itu daerahnya.
Memang untuk guru-guru selalu kami ingatkan.
Dan memang saling mengingatkan temannya harus cari selamat ya.
Harus cari aman.
Mengajar tapi juga harus waspada begitu.
Tapi ini apes lah dikatakan.
Sampai orang tuanya melukai seperti itu.
Dan Anda melihat sekarang peristiwa ini betul-betul mempengaruhi kondisi psikologis para guru di sekolah ini?
Sangat mempengaruhi ya.
Jadi kami kan punya naluri mendidik.
Mungkin menjewer, disentil, atau apa naluri begitu.
Tapi ini sebenarnya belum tidak kami lakukan kalau pengamatan saya ya.
Selama ini tidak ada yang mencubit, melempar, tidak ada.
Tapi kok bisa seperti itu gitu.
Menasihati, juga hati-hati mengajar, waspada.
Jangan sampai melukai hati siswa.
Apakah polisi kemudian juga sudah mewawancarai para saksi?
Yaitu guru atau siswa yang ada di sana.
Sudah, Bu, sudah semua.
Baik, berarti kita tunggu perkembangan kasus ini seperti apa.
Termasuk jalannya gugatan ya.
Atau aduan yang disampaikan oleh pihak keluarga sang anak soal dugaan penganiayaan itu.
Baik, terima kasih banyak Pak Riswanto malam hari ini sudah berbincang.
Dan kapan rencananya sekolah akan beroperasi atau normal kegiatan belajar mengajar lagi, Pak Riswanto?
Lambat hari Senin, Bu.
Paling lambat hari Senin.
Baik, baik. Semoga bisa sesegera mungkin dilakukan dan juga ada solusi untuk anak terduga pelaku ini ya, Pak Riswanto.
Terima kasih sekali lagi.
Pasti.
Selamat malam Bapak.
Selamat malam. Ya.